Pandemi COVID-19 telah memukul banyak sektor, termasuk yang paling parah, ekonomi.
Beragam cara pun dilakukan pemerintah untuk memulihkannya kembali.
Namun hal ini juga membuat anggaran pemerintah terkuras.
Presiden Joko Widodo menyatakan saat ini anggaran pemerintah sedang terguncang.
Hal tersebut disampaikan Presiden di depan para bupati yang tergabung dalam
Asosiasi Pemerintah Kabupaten Seluruh Indonesia, APKASI.
Rencana APBD itu harus betul-betul dilihat betul.
Yang biasanya enggak buka secara detail, sekarang buka secara detail.
Cek secara detail.
Nanti semuanya harus dikalkulasi, semuanya harus dihitung.
Seperti diketahui, pada 2020 lalu pemerintah telah menggelontorkan dana.
Untuk membantu pemulihan ekonomi berupa bantuan sosial.
Insentif pajak, hingga pembiayaan bagi UMKM.
Bahkan di 2021 ini anggaran untuk penanganan kesehatan naik menjadi Rp254 triliun.
Dari sebelumnya Rp169 triliun.
Di saat seperti ini, Jokowi juga meminta agar para bupati melakukan
Pengecekan ulang secara detail pada program kerja.
Hal ini dilakukan agar anggaran pemerintah tidak digunakan.
Untuk belanja yang bukan menjadi prioritas.